Kita beralih ke informasi lain, CNN Indonesia memenangkan anugerah Pewarta Wisata 2019.
Ada dua kategori yang berhasil dimenangkan oleh CNN Indonesia.
Kategori pertama yakni destinasi khusus, CNN Indonesia meraih juara 1 dari kategori destinasi khusus.
Dengan judul episode Melirik Wisata Nomadik Labuan Bajo.
Episode ini diliput oleh koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan dan jurnalis foto Greg dan juga Dwi Ari. Ada cerita menarik di ujung paling barat Pulau Flores. Sebuah kota kecil
Masih di kategori yang sama, yakni destinasi khusus CNN Indonesia, program Redaksi Siang mendapat juara 3.
Dengan judul episode Pesona Wisata Mandalika, diliput oleh koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi.
Dan foto jurnalis Urip Handoyo.
Sementara itu dari kategori televisi, CNN Indonesia juara Harapan 2 dengan judul episode Wisata Digital di Bali.
Diliput oleh produser lapangan CNN Indonesia, Kanza Tamarindora, dan fotojurnalis Miki dan juga Andika Marianto.
Anugerah Pewarta Wisata merupakan penghargaan yang diselenggarakan oleh Kementerian Pariwisata.
Untuk mengapresiasi karya peliputan terkait destinasi wisata.
Sejak 2015, CNN Indonesia sendiri telah meraih beberapa penghargaan dari ajang penganugerahan ini.